Sebelumnya 5 tersangka termasuk Taat Pribadi melaksanakan rekonstruksi pembunuhan pengikut Padepokan Dimas Kanjeng Abdul Ghani di Probolinggo, Jawa Timur.
Ya, korban dibunuh pada April lalu di Aula Asrama Putra Padepokan dan jasadnya dibuang di Waduk Gajah Mungkur, Jawa Tengah.
Rekonstruksi dilakukan di Padepokan Dimas Kanjeng di Dusun Cengkelek, Desa Wangkal, Kecamatan Gading, Kabupaten Probolinggo.
Lima tersangka yaitu Wahyudi, Wahyu Wijaya, Suryono, Kurniadi, Rahmat, dan pimpinan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi melakukan reka adegan yang dijaga sekitar 500 anggota Brimob dan Polres Probolinggo.
Dalam rekonstruksi terlihat para tersangka berencana menghabisi Abdul Ghani yang dianggap membangkang karena akan melaporkan penipuan di Padepokan.
Mereka menyusun rencana di warung depan rumah Taat Pribadi.
Tersangka Suryono kemudian menelpon korban dan menyuruhnya datang ke Padepokan.
Ia menjanjikan korban uang 250 juta rupiah sesuai kesepakatan.
Setibanya di padepokan, korban disuruh masuk ke aula atau asrama putra, lalu dibekap dan dijerat lehernya hingga tewas.
Jasad korban lalu dibungkus plastik dan dibawa dengan mobil minibus.
Mobil membawa mayat ke Jawa Tengah bersama Rahmat Dewaji, Kurniadi, dan Boiran yang saat ini masuk daftar pencarian orang pihak kepolisian.
Jenazah korban kemudian dibuang di Bendungan Gajah Mungkur, Wonogiri,
Dalam kasus ini, Taat Pribadi akan dijerat pasal tentang pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman maksimal hukuman mati.
Karena dianggap sebagai otak pembunuhan.